Kali ini kita sudah kedatangan tamu yang sangat spesial pada Presiden ke-6 Republik Indonesia, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Pak SBY, terima kasih sudah berkenan rawuh Pak di tempat kami.
Untuk menyambut kehadiran Bapak Ibu sekalian. Bapak SBY, bagaimana perasaannya Pak bisa hadir di tasyakuran atau resepsi pernikahan dari Kaesang dan Erina? Selalu dari gamelan atau
Apalagi ini sangat megah sekali ya Pak ya.
Tempatnya spesial juga Pak, di Pura Mangkunegaran.
Mbak Intan, Mas Budi, saya bersyukur dan ikut berbahagia mendapatkan kehormatan untuk bisa menghadiri acara yang sungguh bersejarah dan penting malam hari ini.
Pernikahan Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Saya juga senang karena saya juga mengajak Mas AHY dengan Mbak Anissa serta Mas EBY dengan Mbak Alia, keluarga besar kami.
Dan juga bersama.
Sama kebetulan Pak Chairul Tanjung dengan Ibu Anita, Mbak Putri dengan Mas Andra. Mas Andra.
Alhamdulillah, bahagia dan saya senang sekali datang di tempat ini.
Oke, luar biasa Pak.
Ini kita tahu Bapak kan cukup dekat juga dengan keluarga Bapak Presiden Jokowi.
Ada kesan-kesan tertentu nggak Pak dengan Pak Jokowi dan atau terutama dengan Sohibul Hajat nih?
Ya, tentu dengan Pak Jokowi.
Kami memiliki hubungan yang baik.
Mungkin tidak selalu diketahui oleh pers ya.
Karena kami sama-sama, saya pernah mengemban amanah memimpin negeri ini.
Beliau sekarang mendapatkan tugas untuk memimpin kita semua.
Dan hubungan baik itu terjaga.
Saya juga dulu kepada ibunda beliau yang telah wafat dengan Ibu Ani almarhumah juga memiliki hubungan baik, beberapa kali ketemu.
Dengan Mas Kaesang ini ada sesuatu yang tidak pernah saya dan keluarga melupakan.
Ketika almarhumah Ibu Ani dipanggil oleh Allah di Singapura, waktu itu Mas Kaesang sedang studi di Singapura.
Mas Kaesang sempat mengikuti sholat jenazah untuk almarhumah Ibu Ani.
Saya tidak pernah melupakan.
Oleh karena itu ketika Mas Kaesang datang ke Cikeas beberapa saat yang lalu mengantarkan undangan.
Tentu bagi saya bagus untuk membalas kebaikan Mas Kaesang.
Dan sekaligus menjaga silaturahmi.
Rahim saya dengan Pak Jokowi beserta keluarga.
Luar biasa. Jadi ada kesan yang begitu membekas ya Pak ya. Iya.
Tentang sosok Mas Kaesang sendiri ya.
Dan ternyata surprise-nya Mas Kaesang sendiri yang mengantarkan undangan itu ke Pak SBY.
Ada cerita nggak Pak mengenai?
Saya berdiskusi sama beliau meskipun muda.
Karena saya selalu menempatkan pemimpin muda, tokoh muda yang perlu juga kita berikan jalan.
Kita berikan peluang.
Suatu saat juga berbakti untuk negeri ini dengan posisi yang insya Allah terhormat dan baik. Menimbulkan atau membuahkan sesuatu yang gemilang dalam bab
Saya berdiskusi urusan memajukan olahraga.
Saya akan mendirikan dan membina bola voli.
Lavani ya, Pak.
Ya, alhamdulillah prestasinya bagus.
Nah, Mas Kaesang ini membina olahraga sepak bola.
Jadi kita sedang senang berdiskusi waktu itu bagaimana olahraga di Indonesia bisa kita majukan lagi.
Sangat penasaran mewakili pemirsa juga.
Pada saat pengantaran undangan kepada Bapak SBY, kita berbicara mengenai Kaesang.
Melihat love story dari Bapak SBY yang bisa dikatakan unconditional love.
Sempat tidak Kaesang menanyakan wejangan nih?
Pak SBY ini biasanya kalau berumah tangga itu baiknya seperti apa?
Atau memberikan wejangan gitu, Pak?
Meskipun secara eksplisit tidak begitu.
Tapi saya tahu Mas Kaesang juga menyampaikan hajatnya untuk menikah dengan Mbak Erina.
Otomatis saya memberikan.
Pandangan begini, Mas Kaesang.
Doa saya, harapan saya nanti perkawinannya abadi, berbahagia dengan Mbak Erina.
Dan saya doakan pula setelah berumah tangga, kariernya, profesinya bertambah sukses.
Itulah yang kami bicarakan antara lain waktu bertemu beberapa saat yang lalu di Cikeas.
Jadi memang definisi keluarga sakinah, mawadah, dan warohmah.
Pak SBY, mungkin bagaimana kesannya tentang Puro Mangkunegaran sendiri yang kemudian kita lihat ini tidak sekedar pernikahan, Pak. Iya.
Tapi juga kita lihat ada nuansa budaya, nuansa elegannya, sejarah bangsa kita.
Bagus karena saya kira Indonesia, apalagi masyarakat Solo dan Jogja, Jawa Tengah mengenal sejarah dari keraton ini, Mangkunegaran ini.
Dan saya salut pada Pak Jokowi yang juga mengangkat ataupun.
Mendasarkan pada kelangsungan adat, tradisi, dan budaya yang baik.
Jadi menurut saya itu yang perlu saya berikan apresiasi.
Oke, yang terakhir Pak SBY mungkin bisa diberikan pesan-pesan kepada Kaesang dan juga Erina.
Sekali lagi sebagai orang yang kalau kita lihat kisah cinta Pak SBY dengan Ibu Ani ini tentu saja menginspirasi kita-kita yang muda-muda. Baik.
Untuk Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Saya selaku orang tua.
tentu orang tua
Tentu punya pengalaman berumah tangga dengan almarhumah Ibu Ani dulu.
Harapan saya sebagai orang tua kepada Mas Kaesang dan Mbak Erina adalah.
Ada tiga tiang yang baik untuk mengokohkan rumah tangga dan perkawinan.
Ikatlah dengan cinta.
Yang kedua share.
Suami dan istri dan putra-putrinya kelak.
Saling peduli, saling mengasihi, dan semuanya menuju ke masa depan rumah tangga yang baik.
Itu doa saya dan mudah-mudahan dengan itu semua kokoh abadi perkawinan Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Dengar tuh ya Mas Budi ya.
jadi camkan ya
semoga sama juga nanti
Sama juga nanti. Amin, amin. Amin. Dapat doa langsung dari Pak SBY juga buat Mas Budi ya.
Jadi nggak cuma Mas Kaesang yang dapat wejangan dan dapat doa.
Saya ikut kecipratan doa nih Pak SBY.
Memang harus dekat-dekat Pak SBY terus supaya dapat doa dan berkahnya.
Terima kasih Pak SBY atas Perbincangan dan waktunya bagi CNN Indonesia dan Transmedia. Kasih banyak, Bapak. Selamat menikmati.
Terima kasih juga mengundang saya dalam acara ini.
Matur sembah nuwun Pak SBY, selamat menikmati resepsi makan malam pada malam hari ini.